Suporter tim nasional Senegal dan Jepang memperlihatkan aksi yang patut dicontoh oleh suporter sepak bola lainnya.
Kedua supporter itu melakukan aksi membersihkan sampah usai pertandingan Senegal melawan Polandia dan Jepang melawan Kolombia.
Informasi menarik ini pun akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sport hari ini.
Jangan lewatkan informasi terhangat dari ajang Piala Dunia 2018 di CNN Indonesia Sports yang akan tayang setiap hari pada pukul 4.30 pagi.
Saya Anita Mai, selamat pagi dan salam sport.
Aksi terpuji diperlihatkan supporter tim nasional Jepang dan Senegal.
Pendukung kedua kesebelasan itu melakukan aksi membersihkan sampah usai laga perdana di Grup H Selasa waktu setempat.
Aksi supporter Senegal dilakukan di Stadion Spartak, tempat berlangsungnya laga Senegal versus Polandia.
Pada laga perdana Senegal di grup H itu, Sadio Mane dan kawan-kawan menang 2-1 atas Polandia.
Kemenangan itu pun menjadi kemenangan pertama tim Afrika di Piala Dunia 2018 kali ini.
Sementara aksi para supporter tim Samurai Biru terjadi di Mordovia Arena, tempat berlangsungnya laga Jepang kontra Kolombia.
Aksi bersih-bersih sampah di stadion bukan hal baru untuk supporter Jepang.
4 tahun lalu, pada ajang Piala Dunia di Brasil, supporter Samurai Biru juga melakukannya saat Jepang bertemu Pantai Gading.
Para supporter Jepang itu sudah membawa kantong plastik besar sebelum masuk ke stadion.
Pada laga ini Jepang mengalahkan Kolombia dengan skor 2-1 sekaligus mematahkan rekor tak pernah menang atas wakil Amerika Selatan di ajang Piala Dunia.